Balapan Formula E seri ke-10 dan ke-11.
Jakarta International E-Prix Circuit di kawasan Ancol, Jakarta Utara memasuki tahap akhir.
Seluruh pengerjaan di sirkuit dengan total panjang mencapai 2,4 km ini.
Diproyeksikan akan rampung sebelum Kamis 1 Juni 2019.
Jakarta International E-Prix di kawasan Ancol, Jakarta Utara.
Akan kembali menjadi tuan rumah dari penyelenggaraan Formula E musim ke-9 tahun 2020.
Dan saat ini saya sudah berada di tengah-tengah lintasan trek sepanjang 2,4 km dengan 18 tikungan ini.
Dan kalau saya perlihatkan di sekitar saya, proses penyelesaian sudah mulai dilakukan.
Karena sudah tinggal kurang dari satu pekan lagi penyelenggaraan event Formula E 2022.
Akan digelar di Jakarta ataupun di Indonesia.
Kalau dilihat ada beberapa pekerja yang sudah melakukan finishing akhir.
Lalu juga beberapa truk-truk pembawa logistik dari tim-tim balap juga sudah tiba.
Hanya tinggal melakukan loading saja.
Saja dan.
Pada tanggal 3 dan 4 Juni, Indonesia juga mendapatkan kesempatan double header.
Ataupun dua kali balapan selama 2 hari berturut-turut.
Organizing Committee Formula E Jakarta 2023, Ananda Mikola,
Yang ditemui di kawasan sirkuit pada Sabtu pagi menyatakan.
Proyek persiapan Formula E Jakarta sudah memasuki fase akhir.
Sirkuit sepanjang 2,4 km ini.
Disebut oleh Ananda tak banyak diubah.
Khususnya di sektor aspal, grandstand, dan guide rail.
Yang masih tergolong baik sejak digunakan dalam ajang yang sama pada tahun lalu.
Sirkuitnya kan sebetulnya tidak banyak pembenaran.
Maksudnya yang harus dibenerin lah dari segi aspalnya juga oke.
Paling kita melakukan beberapa titik untuk kebersihan aja.
Nah, yang lebih itu dengan yang lebih fokus ini sekarang mungkin.
H-7 ya, H-3, H-4 mungkin, karena kan hari Kamis, hari Jumat udah ada free practice.
Itu lebih ke fasilitas seperti pedoknya.
Terus beberapa apa namanya untuk race control.
Terus ada beberapa touch up untuk banner-banner yang ada di sirkuit.
Seperti juga karena kan ya kita harus melakukan beberapa pengecetan.
Dengan di mana di tikungan, which is itu di guardrailnya, di.
Ananda memperkirakan seluruh proyek penyempurnaan di area sirkuit.
Bisa rampung sebelum Kamis 1 Juni.
Mantan pembalap Formula E1 GP ini juga menjelaskan.
Ada 400 orang marshal yang sudah dilatih untuk bertugas pada event Formula E 2023 mendatang.
Di tahun kedua penyelenggaraan sebagai tuan rumah.
Indonesia juga mendapatkan jatah double header atau 2 hari balapan berturut-turut.
Yang masuk dalam seri ke-10 dan ke-11 dari total 16 seri selama satu musim.
Di musim ke-9 ini, Formula E memiliki sejumlah pembaruan dari segi penyelenggaraan.
Yang meliputi aturan balap dan juga mobil balap yang digunakan.
Pemerhati balap Formula E dari Formula Gledek Indonesia, Nikita Rizky Ramadan menyatakan.
Mobil balap yang digunakan pada musim ini.
Adalah generasi ketiga yang diklaim lebih efisien secara energi.
Generasi mobil ini juga memiliki tenaga yang lebih besar dibanding generasi kedua.
Yang dipakai sejak 2018 hingga 2022 lalu.
Sama perubahannya sekarang ini ya, mobil generasi ketiga, generasi terbaru.
Mobil Gen 3 ini nggak hanya lebih ringan, tapi juga lebih kencang dan lebih disesuaikan untuk balapan Formula E yang
Biasanya di sirkuit jalanan. Itu satu.
Kemudian yang perubahan berikutnya adalah format balapannya.
kalau misalnya tahun lalu itu pakai waktu empat puluh lima menit plus satu lap
kalau sekarang hitungannya pakai lap
itu balik lagi lebih ramah lingkungan karena setiap proses dari desainnya
Kalau sekarang hitungannya pakai lap.
Gitu. Balik lagi lebih ramah lingkungan karena setiap proses dari desainnya, kemudian produksi mobilnya itu benar-benar memperhatikan emisi karbon terutama ya.
Material-material yang digunakan beberapa ada yang didaur ulang bekas mobil Gen 2 gitu.
Jadi saya rasa yang Gen 3 ini lebih ramah lingkungan dibandingkan Gen 2 secara overall.
Nizar berharap penyelenggaraan Formula E di tahun kedua Jakarta sebagai tuan rumah bisa dilakukan dengan baik.
Terutama terhadap layanan informasi dan kenyamanan penonton yang akan memberikan dampak jangka panjang terhadap minat pengunjung di masa mendatang.
Penyelenggaraan Formula E Jakarta seri ke-10 dan ke-11 sejatinya akan digelar pada 3 dan 4 Juni 2023 dengan target penonton sebanyak 20.000 orang.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.